Bawa mereka. Siap. Diam, Pak! Nggak bersalah. Tersangka sudah
Takut ada apa-apa dengan dia, bahaya. Kamu ngerti kan maksudnya? Iya, saya ngerti, Om. Dan saya akan berusaha supaya Reva nggak.
kayaknya polisi cari gue deh
gara gara kemarin sabotase mobil

Kayaknya polisi cari gue deh. Gara-gara kemarin sabotase mobil papinya Reva. Ayo sekarang kita kabur semua lewat belakang. Ayo, Berhenti! Bawa mereka. Siap. Diam, Pak! Nggak bersalah. Alex? Iya, Alex. Halo Adriana. Gue lagi dikejar polisi soal kasus mobilnya.
Lo ditangkap polisi?
Enggak, gue udah berhasil ngumpet.
Lo tuh gimana sih?
Terus gue harus gimana?
Lu juga ngumpet.
Soalnya bisa aja si Gary udah ketangkep dan dia bisa ngaku kalau yang rencanain lu dan gue.
Ini nggak bener nih.
Kalau tiba-tiba temennya Alex itu ngomong kalau misalkan dalang semuanya itu adalah Alex dan gue.
Kok bisa di penjara?
Hidup gue bisa berantakan.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Kayak gue harus kabur.